Wakil Ketua DPR Fadli Zon menyatakan akan melaporkan kembali kader Partai Solidaritas Indonesia Rian Ernest.
Yang melaporkannya ke Bareskrim Polri terkait dengan unggahan video potong bebek angsa PKI.
Menurut Fadli Zon yang juga Wakil Ketua Umum Partai Gerindra,
Lagu tersebut merupakan wujud ekspresi yang wajar.
Bahkan ia sempat membandingkan dengan zaman pemerintahan sebelumnya.
Yang bebas melakukan kritik melalui berbagai cara.
Ya saya polisikan balik, sederhana aja.
Kreativitas itu tidak bisa dijudge atau dihakimi seperti itu.
Apalagi ini masalah yang sederhana.
Saya kira sama dengan ada rencana mau mempolisikan siapa yang impersonator.
Yang meniru suara Pak Jokowi itu mahasiswa dari mana.
Saya kira apa yang dia lakukan itu kreatif.
Meniru-niru seperti itu biasa saja.
Parodi, apalagi di era demokrasi seperti sekarang.
Di masa pemerintahan yang lalu saja di Pak SBY itu.
Pak Butet, dan banyak lagi seniman-seniman melakukan hal yang sama.
Bahkan lebih sadis, lebih tajam gitu ya.
Sadis dalam tanda petik lah gitu ya.
Lebih tajam, tapi juga tidak apa-apa.
Itu bagian dari sebuah cara mengkritik.
Sementara itu di pihak lain kader PSI.
Rian Ernest menyatakan akan melaporkan.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon ke Bareskrim Polri.
Terkait unggahan video potong bebek angsa PKI.
Yang diunggah Fadli di akun Twitternya.
Dilansir dari laman cnnindonesia.com,
Laporan itu dilayangkan karena berpotensi menimbulkan keresahan.
Ketidakpercayaan kepada pemerintah dan alat negara.
Serta dapat menimbulkan keonaran dan perpecahan.
Lebih lanjut, Ernest menilai video yang menampilkan 3 orang pria dan 6 orang perempuan berhijab.
Dengan memakai seragam biru dan hitam.
Serta topeng penguin itu berpotensi menimbulkan pertikaian horizontal.